Saudara, Uskup Agung Semarang dan tokoh lintas agama menyambangi umat Islam di Masjid Agung Jawa Tengah untuk mengucapkan selamat Idul Fitri.
Uskup Agung Semarang Robertus Rubiyatmoko bersama tokoh lintas agama lainnya tiba di Masjid Agung Jawa Tengah usai umat Muslim menjalankan sholat Idul Fitri.
Setelah disambut pengurus Masjid Agung, Uskup Agung dan tokoh lintas agama menyambangi jemaah untuk mengucapkan selamat Idul Fitri.
Silaturahmi para tokoh lintas agama menjadi wujud kerukunan antar umat beragama.